Selamat siang, Mbak. Siang, Ibu. Saya mau tanya prosedur kredit mobil, Mbak. Ah, Ibu teh pengen ngeredit mobil? Iya. Ah, tenang Ibu, segala teh bisa di dieu. Ibu pengen kredit mobil, Ibu pengen Ya.
Ade yang tinggal di rumah Pak Mulia ya?
Ade cantik loh kalau pakai kerudungan.
Masa sih, Bu?
Kalau kamu pakai kerudungan.
Kamu harus ikhlas karena Allah.
Bukan karena ibu.
Tapi Asma teh takut, Bu.
Kalau Asma pakai jilbab atau kerudung.
Tapi akhlak Asma.
Masih belum benar.
Berarti Asma teh termasuk orang yang munafik.
Siapa yang menentukan?
Kamu itu tergolong orang yang munafik atau bukan?
Nah, kalau gitu.
Mendingan Asma pakai kerudungan.
Dan bukan dicintai oleh pacar atau orang lain ya, Bu ya.
Segala sesuatu yang dikerjakan.
Itu harus dengan ikhlas, ya.
Pakai kerudung? Ah, Simbok teh bisa aja. Bener, Simbok nggak bohong. Kamu betul-betul cantik banget. Mulai sekarang pakai itu terus supaya tidak ada laki-laki yang jahil nggodain kamu. Ya?
Udah atuh, Mbok.
Ntarnya Asmanya teh jadi GR.
Lagi pula kan, Bo, segala puji mah hanya bagi Allah.
Betul, betul kamu.
Simbok, Bapak di mana?
Bapak masih di kamar.
Agak kurang sehat.
Oh, kalau begitu tolong salamin aja ya buat Bapak.
Asma berangkat kerja dulu.
Assalamualaikum.

Den Rio, Simbok percaya kalau Asma itu pasti banyak yang mencintai.
Kalau Den Rio suka sama Asma,
Silahkan kejar sekarang.
Nanti keduluan sama laki-laki lain loh.
Kamu tuh masih mau narik bajai aja?
Bapak kan udah bilang.
Cari kerjaan kantoran yang pakai dasi, pakai kemeja gitu.
Kalau Bapak suka lihat Restu pakai kemeja sama pakai dasi.
Restu bisa kok narik bajaj pakai kemeja sama pakai dasi.
Kamu ngomong kayak begitu sih?
Bapak nggak mau tahu.
Kamu harus cari kerjaan kantoran.
Nggak usah muluk-muluk deh.
Sarjana aja masih banyak yang nganggur.
Itu salah mereka.
Bukan salah kita.
Restu, kita harus hidup menggantungkan cita-cita kita setinggi langit.
Menggantungkan cita.
Setinggi pohon kelapa aja.
Ya, disodok bisa.
Di atas pohon kelapa aja.
Aku kan cuma bilang ibarat seandainya.
Kita kan nggak ada yang tidak mungkin.
Tidak ada yang mustahil kalau Allah sudah berkehendak.
Kita minta aja sama Tuhan, kenapa sih?
Hah, kenapa sih?
Tapi kalau kita kasih kan kita tetap manusia.
Usaha orang gimana?
Udah.
Jangan berdebat terus.
Sekarang Restu mau narik bajai sambil nyari kerja.
Menyelam minum air.
Restu berangkat dulu.
Rebutan melulu.
Omongan sendiri-sendiri.
Selamat siang, Mbak.
Saya mau tanya prosedur kredit mobil, Mbak.
Ah, ibu teh pengen ngeredit mobil?
Ah, tenang, Ibu.
Segala teh bisa di dieu.
Pengen kredit mobil, ibu pengen tuker mobil.
Asal ibu jangan tukar bajai aja.
Sebentar ya, Bu ya.
Ah, ini Bu.
Asma teh pengen sholat dulu.
Jadi ibu teh dibantu sama teman saya ya, Bu, ya.
Bentar ya, Bu ya.
Punten, boleh minta tolong bantuin Ibu?
Pantas saja aku jatuh cinta sama Asma.
Silakan atuh, Ibu. Iya.
Keceriaannya mirip sekali sama Maya.
selamat pagi bu
jadi kredit apaan nih
Mau kredit mobil untuk jangka waktu berapa lama ini?
tolong biarkan saya bicara dengan dia
Kenapa, Bu? Kevin nggak mau bicara sama Ibu lagi?
Ya, suatu saat Kevin pasti akan sadar bahwa tidak ada kasih sayang melebihi kasih sayang seorang ibu.
Ada kasih sayang Allah Subhanahu wa.
Ibu tua yang sangat sombong sekali.
Ya Allah, sesungguhnya Engkaulah yang Maha Tahu, lagi Maha Penyayang.
Berikan Kevin kebahagiaan dengan caramu ya Allah. Begitu juga untuk Asma.
Tunjukkanlah jalan untuk mereka agar mereka meraih kebahagiaan dunia dan akhirat.
Udah. Udah, Mas.
Sekarang aku semakin yakin kalau kecantikan yang terpancar dari seseorang itu ya karena akhlaknya.
Udah tuh Mas Rio. Mas Rio mah jangan muji terus. Nanti Asmanya tidak jadi sombong.
Kalau sombong ya itu yang ngancurin Asma.
Apa tempat ini butuh pegawai, Pak?
Oh iya, kita memang mencari orang yang bisa nyuci mobil.
Setiap hari saya selalu nyuci bajai saya, Pak.
Oh, disamain sama bajai.
Tak kasih tahu ya, di sini tuh semuanya mobil mewah loh.
Kalau kegores sedikit kita tuh harus mengecat ulang.
Lah ngecat ulangnya itu harganya 13 kali lipat dari harga bajai kamu.
Iya, tapi saya bisa belajar kok, Pak.
Wah, udah nggak usah belajar itu.
Nari bajaj aja yang bener, yang
udah dapet kerjaan kok ya
Kok ya. Udah, udah. Ya, udah. Jadi pemimpin teh nggak gampang.
Kalau Abah nggak mau jadi RT.
Abah mau kan menjadi guru ngaji di musola?